Merespon kembali munculnya kasus gagal ginjal pada anak di awal tahun 2020.
Badan Pengawas Obat dan Makanan melakukan langkah antisipasi.
Salah satunya menyetop peredaran obat yang diduga menjadi penyebab gagal ginjal pada anak.
Beberapa hari lalu Dinas Kesehatan Jakarta mengkonfirmasi dua kasus baru gagal ginjal pada anak.
Dan satu pasien balita meninggal dunia.
Kehati-hatian dan sebagai langkah antisipatif.
Badan POM telah mengeluarkan perintah penghentian sementara produksi dan distribusi.
Terhadap obat yang dikonsumsi pasien pada tanggal 4 Februari 2021.
Terkait perintah penghentian sementara tersebut,
Industri farmasi pemegang izin edar obat tersebut.
Telah melakukan voluntary recall atau penarikan obat secara sukarela pada tanggal 5 Februari 2022.
Diharapkan dengan dilakukannya penarikan obat secara sukarela.
Obat itu sudah secara lengkap ditarik dari peredaran.